Teka-teki identitas korban mutilasi yang ditemukan di Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan akhirnya bisa dipastikan.
Korban mutilasi itu adalah Muhammad Pansor, anggota DPRD Bandar Lampung dari fraksi PDI Perjuangan.
Pernyataan ini disampaikan Kapolda Sumatera Selatan pada Senin siang.
DNA sampel dari potongan tubuh yang mereka kirim ke Mabes Polri dan sampel pembanding dari anak korban ternyata identik.
Kapolda Sumatera Selatan menyatakan mereka akan membantu Polda Lampung untuk penanganan kasus mutilasi tersebut.
Pihak keluarga kini sudah dapat mengambil jenazah korban di Rumah Sakit Bhayangkara untuk dikebumikan dengan layak.
Simpulkan bahwa Mr. X yang selama ini kita telusuri identitasnya adalah Pansor bin Abdullah Bakri.
Yang dilaporkan hilang di Lampung.
Menurut informasi yang kita terima adalah sebagai anggota DPRD Provinsi Lampung yang sudah sekian hari tidak kembali.